Tak terkira, itulah rasa senang yang bisa digambarkan oleh Nurliza Farina.
Calon haji termuda yang berangkat bersama kloter 28 sore ini.
Nurliza merupakan calon haji dari Desa Wongsorejo, Banyuwangi.
Setelah menunggu selama 12 tahun,
Akhirnya Nurlizah bisa berangkat ke Tanah Suci bersama keluarga di usia 20 tahun.
Dari dua kloter yang berangkat melalui embarkasi Surabaya,
Yakni kloter 27 dan 28.
Nurliza terhitung paling muda.
Ia mengaku gugup dan canggung.
Namun ia bersyukur seluruh jamaah memberikan dukungan positif.
Karena termuda, mungkin banyak yang kaget pertama kali ngelihat.
Oh, ini umur berapa gitu. Jadi sering dikira masih anak kecil gitu.
Tapi alhamdulillah yang lebih tua membimbing gitu. Enak sih tapi.
Kalau ikut KBIH, alhamdulillah, alhamdulillah bersyukur banget.
Kan soalnya naik haji ini kan pilihan orang-orang terpilih gitu.
Yang terpanggil oleh Allah. Alhamdulillah, senang banget.
Bukan hanya Nurliza, calon haji lainnya mengaku bersyukur.
Karena bisa berangkat haji di masa pandemi COVID-19.
Terharu sekali ya kita mau memakai baju ihram seperti ini.
Kita nggak sangka kita bisa melaksanakan ibadah haji.
Syukur kita kepada Tuhan.
kita bisa melaksanakan ibadah
Kita bisa melaksanakan ibadah haji pada saat musim corona seperti ini.
Hingga Rabu sore, sudah sekitar 12.500 jamaah calon haji.
Diberangkatkan ke Tanah Suci melalui embarkasi Surabaya.
Diperkirakan pemberangkatan akan berlangsung hingga 10 hari ke depan.